Meski penjaga istana telah diperketat.
Namun, tetap dapat diterobos oleh penyusup bertopeng.
Aku bisa memaklumi kejadian kemarin.
Karena penyusup itu sangat sakti mandraguna.
Sampai-sampai dia bisa lolos dari kejaran Paman Arkananta.
Dan juga Raka Walang Sungsang.
Tetapi aku titahkan kepada kalian.
Untuk perketat wisma tamu.
Karena aku rasa dia mengincar tempat itu.
Sandika Gusti Prabu Anom. Sandika Gusti Prabu.
Aku tidak akan mundur setapak pun.
Kain pemberian kekasihku.
Benarkah ini kamu?
Ulurkan tanganmu, Kakang.
Aku sudah menemukan yang aku cari, Kakang.
Sekarang kita buktikan.
Apa kutukan itu sudah benar-benar dicabut?
Bagaimana jika kutukan itu belum dicabut?
Dan aku mati berkeping-keping.
Aku akan menyusulmu.
Aku akan mati bersamamu.
Aku tidak mau Anggraini.
Aku sudah menemukan penawar kutukan itu.
Seperti apa yang ada di mimpiku.
Sekarang kita buktikan.
Apakah kutukan itu sudah benar-benar dicabut atau tidak?
Tapi jika kutukan itu belum dicabut,
Dan nanti aku mati berkeping-keping.
Kamu harus tetap hidup, Anggraini.
Karena aku tidak mau kamu celaka, Anggraini.
Aku akan tetap hidup.
Jika kamu mati setelah kamu menyentuhku.
Dan aku akan terus menunggu.
Sampai kamu terlahir kembali.
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
Kutukan yang
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
Cabut.
Angga.
Ini.
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
Aku.
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
Aku.
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
Aku
Aku.
Aku
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
aku akan menunggu
Aku
Aku
Aku doakan semoga kamu menemukan cara untuk mencabut kutukan itu, Anggreni.
Terima kasih, Nak.
Kau sangat baik.
Kalau kau tidak datang, nenek pasti.
aku harus pergi
Diterkam harimau besar tadi.
Sudah menjadi kewajibanku, Nek.
Siapa dirimu, Nak?
Namaku Jaya Sangara.
Aku seorang pengembara nih.
Kenapa nenek seorang diri saja?
Di hutan berbahaya seperti ini.
Patih Tungga Semi dari Salakapura.
Aku titahkan.
Kepada kalian semua.
Untuk perketat penjagaan istana Pajajaran.
Sandika Gusti Prabu.
Jangan sampai kejadian seperti kemarin terulang lagi.
Ada penyusup bertopeng yang masuk ke dalam istana Pajajaran.
Tanpa ada satupun prajurit yang menyadarinya.
Sandika Gusti Prabu.
Hamba mengaku bersalah.
Meski penjaga istana telah diperketat.
Namun, tetap dapat diterobos oleh penyusup bertopeng.
Aku bisa memaklumi kejadian kemarin.
Karena penyusup itu sangat sakti mandraguna.
Sampai-sampai dia bisa lolos dari kejaran Paman Arkananta.
Dan juga Raka Walang Sungsang.
Tetapi aku titahkan kepada kalian.
Untuk perketat wisma tamu.
Karena aku rasa.
Dia mengincar tempat itu.
Sandika Gusti Prabu Anum.
Sandika Gusti Prabu.
Jangan sampai Paman Arkananta.
Dan juga Nimas Pawitra yang sedang menjadi tamu istimewa Pajajaran.
Mereka tidak merasa nyaman di istana ini.
Karena mereka adalah tamu.
Tamu harus dimuliakan dengan baik.
Sandika Gusti Prabu Anom.
Lakukan tugas kalian dengan sebaik baiknya.
Sendika Gusti Prabu.
Hamba dan seluruh prajurit.
Akan menjunjung titah paduka sebaik-baiknya.
Aku bukanlah seorang mata-mata.
Kenapa kalian ingin meringkusku?
Aku tidak bisa hanya kesulitan.
Aku harus melawan.
Jurus apa yang harus aku gunakan?
Begitulah menurut hemat hamba, Gusti.
Kenapa ditunda, Raka?
Bukankah ini sudah menjadi kesepakatan antara Raka dengan Kakanda Prabu?
Terlebih lagi,
dia bukan semangat
bukankah bujeng lojok disini
Bagaimana dengan
Tahu pernikahan ini akan ditunda.
Hematku Gusti Ratu, pernikahan akan ditunda sampai Raden Kian Santang menyelesaikan hukuman buangnya.
Bagaimanapun halnya, hubungan antara Raden Kian Santang dan Raden Walang Sungsang itu sangatlah dekat.
Tentu sangatlah miris rasanya jika Raden Walangsungsang melangsungkan pernikahan tanpa dihadiri oleh adik tercintanya.
Bukankah begitu, Gusti Ratu?
Kalau memang seperti itu alasannya, aku bisa mengerti Raka.
Berarti kita akan menunda pernikahan ini untuk sementara waktu.
Terima kasih, Gusti Ratu. Terima kasih atas kebijaksanaan dan pengertian Gusti Ratu.
Aku juga akan membicarakan mengenai penundaan ini dan memberikan pengertian kepada putriku Pawitra.